Setahun menjelang Pilpres 2019, media sosial telah dipenuhi tagar 2019 ganti presiden dan juga 2019 tetap Jokowi.
Namun menurut aktivis lembaga swadaya masyarakat, kedua kubu harusnya tak sekedar melontarkan tagar.
Namun harus bisa menjawab kenapa harus diganti dan kenapa harus dipertahankan.
Hadirnya gerakan 2019 Ganti Presiden ini menginginkan agar Presiden Joko Widodo diganti pada Pilpres 2024.
Gerakan ini merupakan respons kreatif terhadap pemerintah yang gagal memenuhi janjinya.
Gerakan tagar 2019 ganti presiden di media sosial dinilai bisa menjadi energi positif untuk kehidupan demokrasi Indonesia karena warga masih dapat bersuara.
Menghadapi lawan politiknya.
Para pendukung Presiden Joko Widodo pun mendeklarasikan tagar 2019 tetap Jokowi.
Perang tagar antar kedua kubu dinilai positif oleh pendiri LSM Lingkar Madani, Ray Rangkuti.
Kedua kubu pun diharapkan mampu mendidik masyarakat dengan menjauhi unsur sara dan saling ejek.
Hal ini mampu meredam suasana politik yang cenderung mudah terprovokasi belakangan ini.
Rai juga menegaskan perang tagar ini masih belum fokus pada gagasan masing-masing pendukung untuk membangun Indonesia ke depan.
Menurut Rai, perang tagar sepenuhnya akan dilirik seluruh masyarakat dan terlihat lebih nyata jika kedua kubu saling melontarkan gagasan untuk persoalan yang dihadapi bangsa ini di masa yang akan datang.
Ia pun kembali mengingatkan bahwa tingginya perolehan tagar di dunia maya belum tentu meningkatkan elektabilitas bakal calon yang sudah beredar saat ini.
Terakhir adalah ketika kita menggelar Rakernas Projo tanggal 4 sampai 5 September tahun kemarin, Pak Jokowi perintahkan Projo kampanye.
Nah, di situ kemudian semakin gerakannya semakin menguat. Semakin menguat.
Dan Projo memang urusannya cuma ke Pak Jokowi, nggak ada Bukan ke
bukan ke partai juga
Bukan ke partai.
Oke, nah untuk 2019 Mas Handoko, sudah mulai dipanaskan belum mesin Projo saat ini?
Sudah, saya ini hampir setiap akhir pekan ke daerah-daerah menggelar rakerda-rakerda. Memang pergerakan kami lebih banyak di darat ya.
Kita lebih pasukan darat.
Belum di udara belum ada, di laut.
Sekarang ini memang ketika tahun politik sudah mulai kenceng ini memang di udaranya juga rame.
Kemudian muncullah tagar-tagar ini.
Ya, bagi saya ini hal yang sangat wajar, dinamikanya sangat wajar.
Semuanya sudah saling memunculkan keinginannya, kemudian saling uji kelompok lain, uji lawan siapa yang muncul.
Kan kita lihat begitu, partai-partai semua begitu.
Tetapi kalau Projo ya kami memang selalu bergerak.
Dan kami tidak ada isu lain selain kami mendukung Pak Jokowi dan kami juga sudah meluncurkan bahwa Pak Jokowi harus.
Menuntaskan ini sampai tahun 2000.
Oke baik, Mas Handoko, ini kan banyak ya Pak relawan Pak Jokowi yang kemudian akhirnya mulai panas lah begitu.
Karena mungkin teman-teman dari Pak Effendi juga sudah mulai memanaskan kan kira-kira gitu.
Ada perang-perang tagar juga di media sosial misalnya.
Projo juga ikut nggak Mas untuk kemudian memanaskan situasi dalam tanda kutip ya?
Maksudnya ikut membuat tagar tertentu kah?
Atau dengan tagar 2019 tetap presiden atau dan lain sebagainya.
Seperti apa Projo bergerak?
Ya, seperti saya sampaikan tadi.
Bergerak ke bagaimana kita mengkonsolidasi struktur kami yang di bawah.
Sampai ke akar rumput.
Karena basis Projo ini memang gerakan rakyat di akar rumput. Ya.
Meskipun ada dalam porsi tertentu Projo juga mengaktifasi di medsos.
Terakhir 2 minggu lalu saya sudah.
Kami di DPP Projo sudah meluncurkan ada sayap namanya Republik Cyber Projo.
Itu yang memang kami juga main-main di situ.
Itu baru berarti ya?
Di 2014 tidak bermain di ranah itu artinya?
Ya, artinya porsi kami, memang porsi kami Projo ini banyak di grassroots.
Kita ini pemain darat.
Tapi akhirnya main juga di udara begitu.
Artinya segmen itu tetap harus kita mainkan.
Karena mau tidak mau realitas politik juga kita lihat segmen media sosial ini kan juga cukup riuh.
Dan memang semakin membesar.
Semakin banyak pengguna.
Terutama dengan tagar-tagar yang sekarang juga mulai bermunculan ya, Mas Handoko.
Baik, saya ingin ke Pak Effendi sekarang.
Pak Effendi kemarin sempat bertemu dengan ada kopi darat begitu ya.
Antara relawan 2019 ganti presiden dengan relawan 2019 tetap Jokowi.
Nah, hasil pertemuannya apa itu Pak Effendi kira-kira?
Ini kan cukup menarik.
Ternyata dua relawan yang berbeda justru kopi darat begitu.
Ngopi darat gimana?
Jadi kebetulan saya ketemu dengan sahabat-sahabat lama yang memang spiritnya dari dulu.
Seperti itu ya.
Jadi kalau mereka mendukung Jokowi, mereka memang bergerak di lapangan.
Saya senang ketemu dengan orang-orang cerdas semacam itu.
Kemudian mereka tahu saya sebagai koordinator presiden.
2019. Tagar 2019 ganti presiden.
Nah, kebetulan kenapa saya dipilih?
Karena mereka menginginkan kalau kita.
Berbeda itu kita ketemu lawan yang juga punya kemampuan yang cukup cerdas.
Tidak lagi membawa isu tentang pilpres ini secara emosional.
Nah, itu kami sepakati.
Kemudian sayangnya saya dikepung oleh empat narasumber.
Dan moderatornya juga sama ikut ngepung saya.
Dan dalam perspektif.
Ngepungnya gimana nih maksudnya?
Mendukung Jokowi.
Sementara saya berada sendiri.
Tapi karena saya memang terlatih untuk.
Menghadapi hal hal semacam itu.
Karena sebelumnya background saya advokat ya.
Saya dulu di LBHI.
Lama saya di LBH Nusantara.
Nah sekarang Pak Effendi di beberapa portal media online ya.
Pak Effendi dikatakan sebagai pencetus nasional tagar 2019 ganti presiden.
itu benar nggak pak fnd
Ya, jadi sebenarnya perasaan ingin untuk tahun 2019.
Diganti presiden itu muncul dari banyak pihak.
Kita tidak tahu apakah siapa yang memulai dan lain sebagainya.
Kalau saya tidak salah itu dari PKS, Pak.
Pak Mardhani Alisera.
Ya, jadi karena saya terlalu sering dalam diskusi publik di kantor saya.
Di kantor ILO.
Itu di Veteran 1 nomor 33 setiap hari Selasa.
Itu selalu yang didiskusikan adalah soal hal yang serupa.
Lalu mereka menganggap bahwa pikiran-pikiran saya.
Jauh lebih maju ke depan.
Memikirkan tentang bahwa ganti.
Sehingga kawan kawan melihat.
Sebenarnya saya yang berpikir seperti itu.
Adalah Effendi Saman.
Tapi saya langsung menjawab bahwa.
Tidak begitu menjadi penting.
Siapa yang menggagas itu.
Yang penting gerakannya Yang penting gerakannya.
Suatu hari nanti tentu akan ketemu.
Dengan beberapa orang yang juga bilang.
Dia penggagas dan sebagainya.
Bagi saya mungkin itu tidak begitu substansial.
Itu yang menurut saya.
Kemudian kenapa kemudian ini
Menjadi gagasan yang sangat penting.
Karena saya diminta.
Sebagai koordinator itu kena background.
Saya selama ini mengadvokasi.
Misalnya di kasus.
Kemudian kampung nelayan.
Kemudian Dadap Tangerang.
Kemudian itu sebagian besar adalah klien saya.
Sehingga tahu persis kenapa.
Kemudian pilihan itu muncul.
Sangat disayangkan dikala penggusuran itu.
Terjadi di Jakarta.
Itu presiden yang sekarang.
Pak Jokowi sama sekali.
Di mana rakyat tidak bisa.
Kemudian waktu itu bayangkan penggusuran itu.
Dengan menggunakan tentara.
Polisi dan lain sebagainya.
Effendi, kalau kemudian.
Mas Handoko kan sudah mulai ini apa namanya.
Sudah sejak lama untuk Projo sendiri.
Sudah terorganisir ya artinya.
Mungkin juga dengan teman-teman relawan yang lain dari Pak Jokowi.
setelah kemarin di dua ribu empat belas
Kalau untuk tagar ini kan baru nih Pak Effendi.
Pak Effendi juga sebagai satu yang.
Kemudian mengkoordinatorkan ini.
Ini sudah terorganisir belum sih Pak Effendi?
kalau untuk yang tagar dua ribu sembilan belas
Atau masih gerakan-gerakan sporadis di media sosial saja?
Ini yang sebenarnya harus dipahami.
Oleh kawan-kawan yang ada.
Di berbagai daerah.
Saya sangat tidak menginginkan gerakan ini.
Kemudian menjadi seperti LSM.
Jadi dia berbadan hukum dan lain sebagainya.
Kita memperjuangkan nilai-nilai.
Kalau kita memperjuangkan nilai-nilai.
Dengan berbagai daerah itu menjadi sangat penting.
Saya tahu persis kawan-kawan saya.
Yang dulu mengadvokasi kasus tanah.
Dan masyarakat miskin kota.
Jadi saya juga agak sepakat tadi ya dengan dikatakan.
Bahwa kalau Projo misalnya.
Juga melakukan pembelaan-pembelaan.
Dan itu yang penting hari ini harus dilakukan oleh.
Orang yang berbeda pendapat.
Nah, kalau itu sampai kita pikirkan bersama-sama.
Maka polemik yang terjadi di Pilpres.
Beberapa tahun yang lalu.
Yaitu antara pro kontra antara kelompoknya.
Dan itu mengakar sampai orang memaki-maki.
Para relawannya saling dan ini tidak patut dan tidak santun dalam membangun demokrasi dan demokratisasi. Oke, baik Pak Effendi, menyinggung mengenai Pak Prabowo, artinya karena sebagai koordinator untuk tagar 2019 ganti presiden, apakah kemudian Pak Effendi
Dua orang narasumber saya merupakan dua dari kubu yang berbeda, yang satu dari Projo, Pro Jokowi, yang satu lagi Pak Effendi Saman, ini Koordinator Nasional Tagar 2019 Ganti Presiden. Jadi ada yang pro Jokowi, ada yang anti Jokowi. Saya ingin ke Pak Effendi tadi terakhir ini menjawab pertanyaan, kemudian capresnya kan belum ada, Pak Effendi. Baru Pak Jokowi saja mungkin ya sudah secara deklarasi dan juga punya kuota presidential threshold. Nah, untuk tagar 2019 ganti

Orang-orang yang berpikiran tentang bagaimana Pak Jokowi sama JK ini banyak katakanlah mencederai.
Masyarakat tentang beberapa janji-janji yang pernah disampaikan pada waktu Pilpres ya, tentang pembangunan infrastruktur, tentang BBM dan lain sebagainya. Termasuk juga tentang misalnya untuk tenaga kerja, 10 juta tenaga kerja. Tetapi hari ini problem itu belum bisa dijawab dengan baik. Oke, jadi capresnya Anda maksud adalah Pak Prabowo atau Pak Gatot begitu yang kemudian Anda usung bersama dengan teman-teman? Patut itu ya Pak Prabowo sama Pak Gatot, tapi kedua-duanya harus jadi calon presiden.
Kalau kedua ini kan belum, artinya gini ya Pak, masih sangat cair kan begitu ya. Di kubu Pak Prabowo ini masih sangat cair. Bahkan terakhir ada kemungkinan ada usul juga bahwa Pak Jokowi diduetkan dengan Pak Prabowo Subianto gitu. Artinya gimana? Itu kasihan ya kawan-kawan dari Gerindra kalau andaikan Pak Prabowo jadi wakilnya Pak Jokowi, itu saya rasa sesuatu yang sangat menyedihkan. Ini mewakili siapa kira-kira? Mewakili capres yang mana? Saya memprihatinkan itu. Pak Prabowo itu patut sebagai calon presiden.

apakah kemudian pak fnd ini adalah

2014 yang lalu Pak Jokowi masih baru begitu di kontestasi politik nasional ya, meskipun menjadi gubernur saat itu. Saat ini 2019 sudah punya sejumlah catatan. Artinya begini, ada perbedaan yang harus dilakukan oleh relawan.

Dukung aja kita underdog. Ya kan, yang sana gemuk, sini cuman sedikit gitu kan, cuman 37%. Kalau sekarang kira-kira udah menang 5 partai gitu ya. Iya kan, artinya akan pasti berbeda. Kami jujur di 2019 jauh lebih optimis dengan segala keberhasilan pembangunan yang dirasakan oleh rakyat, kemudian juga dari
Survei-survei terakhir, Pak yang kemarin misalkan dari Sirus yang mau dilawankan siapa, angkanya masih jauh, Pak Jokowi jauh lebih unggul. Artinya ini membuat kami jauh lebih optimis, meskipun ya kami tentu nggak boleh jumawa juga ya, nggak boleh jumawa juga, harus tetap waspada karena di politik kan semuanya.
Kami tetap optimis bahwa 2019 Pak Jokowi akan bisa melanjutkan kepemimpinannya, menuntaskan agenda pembangunan untuk rakyat ini sampai 2024. Itu semua juga bukannya kami menafikan ini, tidak. Itu bagi kami adalah sinyal.
Oke, ini ada gerakan begini loh. Ya. Projo gimana ini responnya kan begitu. Justru saya berterima kasih dengan teman-teman dari Pak Effendi. Saya misalnya ya, saya lihat soal reklamasi, ya, soal reklamasi, kita lihat reklamasi ini digagas bersama-sama Ahok waktu itu. Kemudian Pak Presiden juga ikut menyelesaikan masalah itu. Sengketa.
Terjadi dan indikasi korupsi dan anggaran cukup signifikan, direncanakan 600 sampai 700 triliun untuk sampai 2030 untuk membangun reklamasi. Anda coba bayangkan bahwa pada saat itu digagas, begitu banyaknya para nelayan yang merasa.
Tersingkir. Ya, mulai dari mereka sulit berproduksi di sekitar reklamasi di 17 pulau Teluk Jakarta. Dan ternyata problem-problem reklamasi ini.
Terjadi di berbagai provinsi, terjadi juga di Bali, ya terjadi juga di Riau, di Batam dan lain sebagainya. Itu dari satu isu saja reklamasi misalnya, belum lagi yang lain menurut Anda. Artinya pemerintahan Jokowi tidak sistemik.
Untuk mengawasi pembangunan ini dengan baik. Ya, padahal indikasi korupsi itu kalau kita lihat ukuran dari KPK, itu sekarang soal infrastruktur dana desa saja, itu kurang lebih 300 sampai 400 kepala desa akan ditanyakan persoalan dana desa. Tahun 2015 dana desa itu terserap 25 triliun, tahun 2016 40 triliun, tahun 2017 60 triliun, dan tahun 2018 ini 66 triliun. Cukup signifikan. Oke, baik. Apa pun kemudian perbedaan tentu saya ingin tahu bagaimana
Komitmen ya, baik dari mungkin teman-teman Projo, Mas Handoko, seperti apa komitmen untuk di 2019 nanti terhadap isu-isu ataupun kampanye-kampanye fitnah misalnya hoax dan lain sebagainya. Sejauh mana nanti dijawab Mas Handoko, tahan dulu, kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap bersama kami di Prime News CNN Indonesia. Ya memang jelang Pilpres 2019 yang panas tidak hanya ada di elit politik saja, tapi juga sudah mulai masuk ke dalam grassroots ataupun akar rumput dari masing-masing pendukung, termasuk para relawan. Nah, untuk itu kami masih bersama dengan dua relawan dari dua kubu berbeda, ada yang pro Pak Jokowi, ada yang anti Pak Jokowi, meskipun belum tahu capres siapa kira-kira begitu Pak Effendi ya. Masih menunggu antara Pak Prabowo atau mungkin Pak Gatot Nurmantyo. Saya ingin ke Mas Handoko tadi terakhir. 2019 Mas, di 2000, katakanlah di
Penyebutan pelabelan nama ya, akhirnya kemudian muncul satu polarisasi yang sangat kuat begitu di tengah masyarakat. Ada misalnya kaum Bumi.
tapi bahwa selain projo teman teman relawan
Jokowi bagaimana untuk 2019 ini, Mas, agar kemudian tidak diisi dengan hal-hal seperti itu? Kami untuk itu ya kami jelas kalau Projo itu dari awal kami sama sekali dan kami larang semua kader-kader kami, teman-teman kami di Projo untuk negatif. Ya. Jadi kalau insya Allah ya selama ini kalau di track Projo itu nggak pernah selain mengkampanyekan Pak Jokowi, ya kan. Dan buat bagi kami begini, bangsa ini ya, bangsa Indonesia ini yang diperjuangkan dengan darah, air mata, cucuran keringat para pahlawan itu.
Amat mahal untuk kita cerai berai dengan isu-isu, dengan nyebut lawan, dengan sebutan-sebutan yang Itu saya sangat tidak sepakat. Kau bumi datar begitu ya. Janganlah kita kemudian demokrasi kita ini menjadi turun kualitasnya. Ya, kita berdemokrasi, menghargai pilihan, menghargai perbedaan pendapat itu memang butuh dada, ya kan, Tapi bahwa kemudian, tapi bahwa selain Projo, teman-teman relawan Jokowi yang lain mungkin juga di medsos kan ada juga. Ya, saya nggak bisa saya terus terang nggak bisa ngomong Mas Handoko yang melabelkan begitu atau menggunakan.
Pelabelan itu ya di sosial media. Kalau ada teman-teman saya yang di luar Projo ya.
Ayolah kita hindarilah hal begitu.
Keutuhan bangsa ini.
Saya pikir jauh lebih berharga.
Dari sekedar siapa presidennya.
Atau siapa gubernurnya.
Itu hanya pilihan-pilihan sesaat.
Yang toh 5 tahun lagi ganti.
Maksimal 10 tahun juga ganti.
Bangsa ini harus terus ada.
Sampai kapan pun gitu.
Cita-cita bangsa ini didirikan.
Itu teramat besar.
Nah, kita ke sana itu.
Politik, perbedaan pendapat.
Nggak apa-apa, itu bagian dari demokrasi.
Tapi jangan kemudian.
Memprovokasi supaya terjadi.
Kelompok-kelompok yang kemudian.
Kita asumsikan terasosiasi ya.
Menjadi kelompok yang anti Pak Jokowi.
Kalau di sosial media ya.
Ini saya juga lihat begitu kan.
Kadang-kadang suka muncul di Instagram saya.
Atau di YouTube atau di Twitter begitu.
Atau mungkin juga orang-orang yang lain.
Ada pelabelan kelompok Pak Jokowi.
Atau pendukung Pak Jokowi.
Pasca Pilkada DKI Jakarta pastinya.
Cebong dan lain sebagainya.
Di 2019 tagar ini.
Ini kan kemudian juga muncul.
Sehingga menjadi diikuti juga.
dengan istilah istilah seperti itu
Komitmennya bagaimana ini Pak Effendi?
untuk pilpres dua ribu sembilan belas
Supaya demokrasi ini tidak diwarnai dengan.
Satu fenomena yang.
Tadi saya sebutkan.
Jadi dalam banyak peristiwa.
Bahwa selalu ada saja orang.
Bermain di agenda-agenda propaganda.
Nah, agenda propaganda itu bisa diciptakan oleh
Diri kelompoknya sendiri.
Atau oleh lawan politiknya.
Itu yang disebut dengan propaganda.
Artinya kalau misalnya ada kelompok yang bilang bahwa.
Dan katakanlah memaki-maki kelompok yang satu.
Itu belum tentu dia adalah bagian dari kelompok yang berseberangan.
Bisa jadi dia juga menggunakan strategi itu.
Karena ada di sosial media begitu, tidak bisa terdeteksi. Tidak bisa terdeteksi.
Nah, saya rasa ini akan hilang dengan sendirinya.
Asal kita kuat bersama-sama membangun perspektifnya.
Tentang nilai-nilai keindonesiaan.
Tentang menolak dominasi asing.
Kenapa saya begitu tegas menyatakan bahwa.
Presiden hari ini harus diganti.
2019 tagar ganti presiden ini.
Termasuk propaganda bukan Pak Effendi?
Karena kan dulu ini muncul dari.
Kubu kelompok anti Pak Jokowi.
Yang kemudian direspon oleh teman-teman yang dari.
Secara konstitusional 2019 itu.
Mau dia Jokowi lagi atau tidak.
Itu sudah ada ketentuannya nanti.
Tapi spirit dan apa?
Kalau saya pakai istilah saya moral otak hati kita.
Itu sudah berpikir tentang presiden yang bukan Pak Jokowi.
Tetapi saya beberapa kawan melihat bahwa.
Yang paling punya potensi itu ya Prabowo.
Sama sama mencalonkan sebagai presiden.
Maka sangat memprihatinkan kalau tiba-tiba saya dapat kabar.
Pak Prabowo menjadi wakilnya Pak Jokowi.
Ini kasihan kawan-kawan di Gerindra ya.
tapi kan masih ada pak gatot misalnya yang mungkin anda dukung untuk dua ribu sembilan belas
Kan yang penting bukan Pak Jokowi.
Kalau ada tiga calon ini begini.
Kita lihat golput itu kan cukup tinggi.
Angkanya dalam pemilu di mana pun.
Nah, peran dan partisipasi politik rakyat ini.
Bisa dihadirkan di poros ketiga ini.
Jadi orang yang dulunya tidak mendukung Prabowo.
Tidak mendukung Jokowi.
Dia abstain, tapi dia golput.
Nah, sekarang punya kesempatan bisa dukung Gatot.
Atau calon-calon yang lainnya. Ya.
Itu alternatif yang sangat patut dipertimbangkan.
Baik, tapi berarti Anda dan kawan-kawan dari
Ini memang komitmen tidak akan bermain di isu.
Negatif campaign misalnya.
Dengan pelabelan munafikun, kafirun, kafir, dan lain sebagainya.
Komitmen Anda cukup tinggi di bidang itu?
Saya punya manajemen dalam pengorganisasiannya.
Siapa anggota kita, siapa tim kita, dan sebagainya.
Tapi kalau orang menggunakan istilah yang sama.
Tapi dia melakukan propaganda menjelekan orang lain dan calon yang lain.
Itu tidak di luar tanggung jawab saya.
Bahwa kemudian itu ada, Anda juga melihat itu kan?
Tidak bisa kita, apa betul itu dilakukan orang yang anti Pak Jokowi?
Bisa jadi juga dilakukan oleh pendukungnya Jokowi.
Dan juga sebaliknya misalnya. Gitu loh.
Jadi saya sebagai advokat hafal benar bagaimana soal propaganda, strategi propaganda dan sebagainya.
Makanya saya sepakat tadi kita coba melakukan edukasi di masyarakat.
Maka kalau ditanya berapa sebenarnya jumlah kekuatan kita di berbagai provinsi.
Hari ini sudah sampai 20 provinsi yang akan memberikan dukungan terhadap ganti presiden 2019.
Nah, yang menarik lagi ya, kalau dulu ada relawan Jokowi sedunia.
Dan waktu itu saya sempat ikut menggagasnya.
Sekarang ini beberapa.
Kok dulu sempat ikut menggagas itu gimana Pak Effendi?
Saya justru berada di sana waktu itu.
Jadi Anda kelompok yang kemudian kecewa.
Sebelum Pak Jokowi jadi dicalonkan, saya sudah di sana.
Tapi kemudian saya mendapatkan satu sinyal yang terindikasi.
Bahwa Pak Jokowi di kala itu sebelum dicalonkan.
lebih ke sana lebih ke sana
dikala itu sebelum dikalaikan
Tentang.
Dan perlu renegosiasi terhadap.
Aset-aset negara. Saya waktu itu.
Tadi kan Jokowi sedunia.
Tadi Anda mau menyampaikan apa itu kira-kira?
Dulu kan ada relawan.
Sedunia. Saya ikut menggagas.
Ternyata setelah mereka tahu.
Saya menggagas itu beberapa.
Negara sudah mulai ikut.
Di kita. Jadi sekarang relawan.
Saya lebih cenderung menggunakan.
Istilah aktivis ya.
Aktivis ya ketinggal.
Relawan. Jadi saya menggunakan aktivis.
Karena teman-teman saya rata-rata.
Aktivis ya. Jadi.
Saya lihat beberapa kawan di aktivis.
Yang tidak terafiliasi dengan partai politik.
Tidak, tidak. Baik PKS ataupun Gerindra.
Bukan. Tidak, kita tidak terikat.
Dengan partai-partai yang dimaksud tadi.
Kalau kemudian ada kawan-kawan aktivis.
Yang perspektifnya sama dengan.
Kita itu lain lagi ya. Oke, baik.
Lihat di 2019 cukup terbantu oleh.
Relawan ya, artinya di luar partai politik.
Saat itu. Saat ini di 2019.
Tampaknya kalau kita.
Lihat dari fenomena belakangan ini.
Agak kalah start ini.
Dengan mereka-mereka yang kemudian ingin Pak Jokowi.
Diganti. Artinya sekarang selain
Projo intinya kan kemudian menghantarkan.
Pak Jokowi dua periode begitu.
Sudah dibangunkah kemudian?
Komunikasi politik dengan relawan.
Relawan yang lain untuk kemudian satu komitmen.
Bergerak di ranah yang baik, tidak menggunakan.
Negatif campaign dan lain sebagainya? Selalu.
Sejak kami memulai.
Mendorong Pak Jokowi.
di tahun dua ribu tiga belas
Sampai hari ini kami ini tidak pernah.
Putus. Karena kami terus.
Beraktivitas meskipun kegiatannya.
Berbeda. Kalau dulu adalah
Proses pertama kita minta.
Pak Jokowi dong, ya kan?
Pertama kan begitu, kemudian kita sama-sama.
Seperti saya bilang tadi, kita.
Temenin ini pemerintahan ini.
Ya kan, kalau ada apa di.
Keluaran di bawah ya kita.
Sampaikan, kami terus melakukan.
Dengan kawan-kawan yang lain.
Dengan kawan-kawan yang lain, relawan-relawan yang lain.
Kami juga selalu intens berkomunikasi.
Dan sering sekali kalau jangan lihat.
Kita melakukan kegiatan-kegiatan.
Kekuatan ini makin.
Makin membesar. Jadi justru tagarnya tadi itu.
Semangat para relawan Pak Jokowi untuk mulai bergerak.
Ada trigger untuk.
Oh, udah waktunya kita. Udah waktunya gitu ya.
Setelah cukup lama mengawal Pak Jokowi.
akhirnya sekarang oh sudah waktunya sekarang karena sudah mulai
Dari kubu seberang. Karena begini, saya kan ngelihat.
Isu-isu yang disampaikan Bang Effendi tadi, misalkan.
Ini soal dana desa. Ya.
Soal dana desa.
Ya kan, dengan anggaran 60 triliun.
Punya hampir 75 ribu.
Dan itu memang akan bisa memenuhi.
Media selama Oke, menjadi.
Bahan politik gitu ya, gorengan politik. Baik.
Jadi intinya tetap ya 2019 tetap.
Jokowi begitu hashtagnya. Oke.
Jokowi dua begini.
jokowi sampai tahun dua ribu dua puluh empat
Ganti presiden? Iya. Tetap ya?
Kita menang start di awal ya. Oke.
Terhadap cara berpikir.
Saya rasa mereka nggak akan bisa.
Tapi kita tetap bekerja sama.
Dalam rangka membangun bangsa. Baik.
Apa pun kemudian.
Misi perjuangannya, pilihannya tentu kita berharap.
Relawan ini ataupun.
Aktivis ini juga menjadi bagian supaya demokrasi.
Kita berjalan betul-betul naik kelas.
Tidak kemudian menggunakan isu isu yang negatif.
Campaign, hoax dan lain sebagainya. Terima kasih.
Pak Effendi, apalagi terakhir singkat Pak Effendi.
Kalau bisa coba.
Mulai jangan menggunakan pendekatan yang
Represif ya. Kalau kita berbeda.
Pendapat dan sebagainya, jangan pula.
Kemudian para aktivis ini.
Diperiksa dan lain sebagainya.
Dilaporkan dengan mudah dan sebagainya.
Baik, terima kasih Pak Effendi Saman.
Koordinator Nasional Tagar 2019 Ganti Presiden.
sudah hadir di prime news terima kasih juga
Mas Handoko, Sekjen DPP dari.
Akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.